Ini ada orang Pakistan.
Inilah video amatir dua orang WNA asal Pakistan bernama Ajani Sajud Hussein, 36 tahun.
Dan Inzaman Ulhaq, 28 tahun, saat keduanya mendatangi sebuah masjid di Kecamatan Bamang.
Kedua WNA ini sudah beberapa hari berkeliling dari masjid ke masjid di Sampit.
Untuk meminta sumbangan sebesar 3,5 juta rupiah.
Mereka beralasan ingin membeli masyhaf Al-Quran huruf Braille.
Untuk diberikan pada para tunanetra korban konflik di Kashmir yang saat ini mengungsi di Pakistan.
Kepala Kantor Imigrasi Kelas 2 TPI Sampit Bugi Kurniawan Kamis siang menjelaskan.
Usai mendapat laporan dari warga.
Petugas imigrasi bersama aparat Intelkam Polres setempat langsung bergerak melacak keberadaan kedua WNA tersebut.
Pada hari Rabu lalu, kedua WNA ini ditemukan di sebuah hotel di Jalan MT Haryono Barat, Sampit dan langsung diamankan.
Dari hasil pemeriksaan sementara,
Kedua WNA tersebut menggunakan visa kunjungan wisata.
Mereka masuk ke Indonesia melalui penerbangan dari Jakarta ke Pangkalan Bun.
Mereka masuk ke Indonesia melalui penerbangan dari Jakarta ke Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat.
Dilanjut perjalanan darat ke Sampit.
Pada hari Rabu tanggal 2 Februari 2022 sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Kantor Imigrasi Kelas 2 TPI Sampit telah mengamankan.
Dua warga negara Pakistan.
Informasi yang didapat dari pihak Polres Kota Waringin Timur.
Bahwa dua warga negara Pakistan tersebut meminta sumbangan dengan cara memaksa.
Ke masjid-masjid yang didatanginya sehingga menimbulkan keresahan dari warga.
Jika terbukti melakukan pelanggaran, kedua WNA tersebut akan langsung dideportasi ke negara asalnya.
Jodinur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah. Kalau langsung jadi ini berapa lama?